Kematian salah satu penyanyi muda berbakat tanah air Mike Mohede beberapa hari lalu.
Akibat serangan jantung mengejutkan banyak pihak.
Namun bagi para dokter, kejadian ini bukan hal baru.
Kini semakin banyak pasien yang terkena stroke pada usia muda.
Anda mungkin tidak asing dengan suasana ini.
Ya, inilah kehidupan sebagian besar warga Jakarta.
Pagi hari diawali dengan perjuangan melawan kemacetan lalu lintas menuju tempat kerja.
Setelah berjam-jam di perjalanan, setumpuk pekerjaan menanti di belakang meja.
Bagi sebagian orang, hal ini bisa berarti duduk di depan layar komputer selama 8 jam.
Setelah itu, tiba saatnya kembali menghadapi kemacetan menuju rumah.
Rutinitas seperti ini jika tidak diimbangi dengan aktivitas fisik dan istirahat yang cukup,
Serta pola makan yang sehat tanpa disadari bisa membahayakan jiwa.
Salah satunya adalah.
Adanya ancaman penyakit jantung.
Menurut dokter spesialis jantung Pusat Jantung Nasional Harapan Kita,
Saat ini memang terjadi peningkatan jumlah penderita penyakit jantung pada usia muda.
Faktor risiko penyakit jantung.
Itu ada berbagai macam.
Di antaranya adalah.
Kadar kolesterol yang tinggi.
Tekanan darah tinggi.
Aktivitas-aktivitas yang rutin yang harus kita lakukan untuk meningkatkan.
Katakanlah kinerja jantung itu berkurang.
Dengan berbagai sarana transportasi yang lebih nyaman.
Adalah pola makan.
Data statistik Badan Penelitian dan Pengembangan Kesehatan.
Kementerian Kesehatan 2013 menunjukkan.
Dari 2,1 juta penderita penyakit jantung koroner,
Gagal jantung, dan stroke di Indonesia.
Adapun dari 41.000 kematian yang terjadi di Indonesia,
Arya Dita Utama, Jakarta.